Upaya pembebasan 10 warga negara Indonesia yang disandra kelompok Abu Sayyaf di Filipina masih terus dilakukan.
Pihak TNI mengaku sudah menyiagakan pasukan di beberapa titik dan siap melakukan langkah penyelamatan.
Namun sejauh ini Filipina menyatakan masih sanggup membebaskan para sandera tersebut.
Berikut penjelasan Panglima TNI saat berada di Padang, Sumatera Barat, Selasa siang.
Tentara Filipina sudah menunjukkan etikat baiknya untuk berusaha membebaskan sandera dengan risiko yang sangat luar biasa.
Dan sebagai negara tetangga kita harus menghargai apa yang dilakukan oleh pemerintah Filipina.
Sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Menteri Luar Negeri, bahkan bertemu dengan Presiden. Nah,
Maka kita masuk ke wilayah orang harus permisi.
Kami sudah menawarkan semuanya, apa pun yang diminta kami siap.
Sampai saat ini pemerintah Filipina mengatakan masih mampu melakukan sendiri.